Polda Metro Jaya telah melimpahkan berkas perkara Mario Dandy Satriyo dan Shane Lucas.
Tersangka kasus penganiayaan berat terhadap David Ozora ke Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Truno Yudo Wisnu Andiko mengatakan,
Saat ini penyidik masih menunggu hasil penelitian yang dilakukan oleh jaksa penuntut umum.
Mengenai kelengkapan berkas perkara milik Mario Dandy dan Shane Lucas.
Jika berkas perkara keduanya telah dinyatakan lengkap,
Kedua tersangka beserta barang bukti akan dilimpahkan penyidik ke kejaksaan.
Selain itu tidak ada perubahan penerapan pasal bagi Mario Dandy dan Shane Lukas.
Pada tanggal 21 Maret ya, itu sudah dilimpahkan tahap 1 ke Kejati DKI. Ya.
Tentu ini ada mekanisme jaksa penuntut umum akan mempelajari secara syarat formil dan material.
Yang sudah dilimpahkan dari penyidik.
Tentu ini bagian daripada criminal justice system.